Salah satu aplikasi transportasi menambah sejumlah fitur untuk memperkuat keamanan dan kenyamanan pengguna aplikasinya.
Fitur tersebut untuk melaporkan situasi darurat secara cepat selama perjalanan.
Fitur tersebut dinamakan Emergency Hotline dan Share Trip.
Emergency hotline adalah tombol darurat untuk melaporkan situasi darurat secara cepat selama perjalanan.
Sedangkan ShareTrip memungkinkan pengguna membagikan informasi mengenai lokasi penjemputan.
Pengantaran, jalur, serta waktu yang ditempuh.
Fitur tersebut sudah disiapkan sejak lama untuk jangka panjang.
Ini juga salah satu upaya melawan kekerasan seksual di ruang publik.
Dari Gojek meluncurkan perangkat keamanan baru untuk produk transportasi kami.
Bentuknya seperti ini.
Jadi nanti ketika lagi di dalam perjalanan akan ada tombol berbentuk perisai di layarnya.
Itu bisa dipencet dan akan keluar safety toolkit ini.
Yang kedua adalah mengenai tombol darurat.
Jadi dari kita berharap semoga fitur ini tidak pernah harus dipakai sama customer kita.
Tapi seandainya dibutuhkan, feature ini ada.
Jadi ketika ini dipencet, dia akan mengeluarkan nomor hotline kita, hotline unit darurat kita.
Bisa telepon ke situ dan nanti mereka akan tanya beberapa pertanyaan mengenai nama, posisi, nomor orderannya.
Dan ketika sudah diverifikasi, salah satu dari unit darurat kami, ada ratusan orang di seluruh Indonesia.
Akan membantu menangani kondisi daruratnya.
CNN Indonesia dan Transmedia diundang dalam peluncuran fitur tersebut bertempat di kantor Gojek di kawasan Blok M, Jakarta Selatan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.